Pemerintah Indonesia menegaskan komitmen untuk memperkuat perdagangan multilateral.
Melalui Organisasi Perdagangan Dunia atau WTO.
Komitmen ini diperlukan untuk menyukseskan konferensi tingkat menteri WTO ke-30.
Yang akan berlangsung di 2024 mendatang.
Hal ini disampaikan Menteri Perdagangan Republik Indonesia Zulkifli Hasan.
Dalam pertemuan dengan Menteri Perdagangan negara-negara anggota APEC.
Di Michigan, Amerika Serikat pada pekan lalu.
Menurut Zulhas, diperlukan dorongan politis dari para menteri perdagangan APEC.
Untuk melanjutkan negosiasi yang substantif dan berimbang dalam pembahasan isu pertanian.
Subsidi perikanan, fasilitas investasi hingga e-commerce.
Zulhas juga mengungkapkan perlunya penegasan prinsip dasar WTO.
Khususnya perbaikan atas ketentuan.
Perlakuan khusus dan berbeda bagi negara berkembang dan kurang berkembang.
Pertemuan Menteri Perdagangan APEC berlangsung pada 25 dan 26 Mei 2023.
Dan hanya menyepakati pernyataan ketua pertemuan APEC.
APEC Chair Statement disepakati sebagai hasil pertemuan.
Karena tidak disepakatinya paragraf yang secara spesifik menyangkut isu geopolitik.
Ada sejumlah poin yang dicatat dalam APEC Chair Statement ini.
Di mana di antaranya terkait dengan dukungan terhadap sistem.
Perdagangan multilateral, keberlanjutan, dan lingkungan.
Serta upaya perwujudan area perdagangan bebas Asia Pasifik.